Seekor ular piton sepanjang 2 meter dievakuasi petugas damkar.
Saat berkeliaran di permukiman warga di Kecamatan Bacukiki Barat.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Senin malam.
Petugas sempat kesulitan melakukan evakuasi.
Lantaran ular bersembunyi di dalam sebuah lubang fondasi.
Ular akhirnya berhasil dievakuasi setelah salah satu batu pondasi dibuka.
Usai berhasil dievakuasi,
Ular kemudian dibawa ke kantor Dinas Damkar dan Penyelamatan.
Untuk keperluan observasi.
Selanjutnya ular akan dilepas liarkan ke habitatnya yang jauh dari permukiman warga.
Lantai dapur sebuah rumah di Desa Karangagung,
Kabupaten Tuban Minggu siang terpaksa dibongkar petugas damkar.
Senin siang, Kepala Dinas Damkar Kabupaten Tuban menjelaskan.
17 anakan ular kobra ditemukan bersarang di bawah keramik lantai.
selain itu ditemukan dua puluh empat butir telur ular kobra
yang siap menangkap

Ular serta telur ular kemudian dibawa ke kantor Satpol PP Kabupaten Tuban.
Tim Liputan CNN Indonesia.